Wacana aturan pembatasan usia minimum untuk membuat sosial media muncul dalam rencana revisi Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Apa alasan pemerintah mengajukan poin aturan ini dan apakah itu akan berjalan dengan mudah?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Henry Subiakto, staf ahli Menteri Komunikasi dan Informatika bidang hukum.
Kita sedang menunggu dari Kominfo untuk bisa bergabung. Kita akan segera ke Mas Fahmi terlebih dahulu.
Mas Fahmi, sepenting apa ini regulasi usia minimum yang dibuat?
Apakah kondisi di media sosial bagi anak di bawah umur ini begitu memprihatinkan atau mengkhawatirkan, Mas?
Betul Mbak, sebetulnya ini kan kita udah agak terlambat ya.
Secara internasional di Eropa pun sudah seperti itu.
Itu udah minimal 17 tahun, UK itu minimal 14 tahun gitu.
Dan itu sudah menjadi satu syarat bahwa ketika anak mereka belum usia cukup usia itu harus dapat izin dari orang tua.
Dan apalagi di Indonesia kita belum ada aturan-aturan seperti itu.
Dampaknya itu apa?
Dampaknya orang itu seolah bisa bebas.
Platform itu bisa bikin aplikasi, mereka bikin aplikasi buat anak-anak, dan nggak ditanyain.
Misalnya ngumpulin data dari anak.
Anak itu harus dapat izin.
Kalau di Eropa harus dapat izin mereka.
Kalau di Indonesia nggak dapat izin.
Dan itu yang rugi siapa?
Karena data mereka, nama mereka, mungkin usia dan seterusnya dikumpulkan oleh platform dan itu bebas.
Sekarang ini kondisinya sudah sangat sangat.
Saya kira prihatinkan, tidak ada perlindungan sama sekali seolah gitu ya di anak anak Indonesia.
Siapa pun bisa mengumpulkan tanpa pembelaan kalau seandainya ada masalah.
Nah, dengan adanya nanti undang-undang ini saya sangat sepakat.
Ini harus ada.
Sehingga siapa pun ketika mereka di Indonesia membuat aplikasi, membuat game, membuat program.
Mereka harus mempertimbangkan ini.
Misalnya ketika anak-anak mau login, mau daftar, ya, itu ada aturan yang bisa dipahami oleh anak-anak juga. Gitu.
Dan harus dapat izin dari orang tua.
Mas Fahmi.
Sekarang kalau kita lihat di media sosial, Mbak, tidak kurang edukasi.
Kadang orang tua juga nggak paham.
Akibatnya siapa pun anak-anak itu bisa daftar dengan memanipulasi usianya.
Dan ini bebas.
Nah, tentu ini akan jadi PR ya nanti dalam implementasinya itu.
Bagaimana caranya? Bagaimana supaya memastikan?
Nah, ini juga salah satu PR dari platform.
Nanti mereka ketika mau pasang, mereka harus memastikan.
Gimana caranya mereka bisa dapat data yang tepat dari anak-anak itu.
Baik, Mas Fahmi tadi menyebut bahwa ini sudah terlambat.
Sudah terhitungnya terlambat.
Kemudian juga nanti implementasinya bagaimana.
Kita akan tanyakan apakah sudah bergabung bersama kami Pak Henry Subiakto.
Staf Ahli Menteri Komunikasi dan Informatika Bidang Hukum.
Halo, selamat malam Pak Henry.
Selamat malam, Mbak.
Fahmi.
Ya, Pak Henry, boleh dijawab tadi.
Apa kekhawatiran dari Mas Fahmi bahwa ini implementasinya akan sulit?
Bagaimana sebenarnya pemerintah mengapa mengajukan ini?
Memasukkan batasan usia dalam bermain media sosial pada RUU.
Perlindungan data pelanggan?
Begini, bukan batasan usia untuk bermain media sosial.
Tetapi jadi kalau anak-anak menggunakan media sosial boleh-boleh saja.
Tetapi data personal anak-anak itu sebagai subyek data.
Itu mereka baru boleh memberikan semacam konsen atau persetujuan.
Datanya dikelola oleh pengendali data.
Mesin aplikasi atau perusahaan-perusahaan aplikasi.
Perusahaan-perusahaan platform itu kan pengendali data.
Mereka biasanya kan memproses data data itu untuk kepentingan lebih lanjut ya.
Kepentingan macam-macam, habis bisnis dan lain-lain.
Nah, itu anak-anak itu baru bisa memberikan konsen kalau usianya sudah 17 tahun.
Tapi kalau sebelum 17 tahun apakah boleh menggunakan gadget atau menggunakan aplikasi?
Tetapi semuanya di bawah bimbingan atau persetujuan orang tuanya.
Kalau dia di bawah 17 tahun.
Artinya yang memberikan konsen, yang menyetujui itu orang tuanya.
Jadi misalnya anak-anak sekarang sudah menggunakan sebuah aplikasi untuk pembelajaran.
Kalau boleh saya sebut misalnya ya, ruang pembelajaran, ruang guru misalnya begitu aja.
Atau apalah namanya siapa pun.
Karena anak-anak SD, SMP sudah mulai belajar online, otomatis harus punya akun.
Tapi ketika punya akun itu, data data pribadi mereka, apakah itu nanti kemudian dipakai untuk.
Katakanlah masuk ke big data untuk menjadi dianalisis sebagai pasar dan lain-lain.
Pemrosesan seperti itu untuk anak-anak itu tidak bisa dilakukan kalau tidak ada persetujuan orang tua.
Jadi ada konsen yang memberikan atau persetujuan yang memberikan itu orang tua atau wali dari mereka-mereka yang usianya di bawah 17 tahun.
Tapi menggunakan gadget boleh, tapi di dalam perlindungan atau bimbingan dan ini tadi istilahnya ya diawasi oleh orang tuanya.
Apakah regulasi yang existing ini belum mengatur itu, Pak Henry?
Oh belum, regulasi sekarang yang existing tidak ada.
Belum sampai di situ. Bahkan di rancangan undang-undang perlindungan data pribadi ini usia anak itu misalnya.
Mau usia berapa yang boleh punya gadget atau menggunakan gadget itu juga belum, kita tidak atur itu.
Tapi yang kita atur, yang sudah kita ajukan untuk sebagai salah satu pasal atau kemudian menjadi dim ya.
Itu adalah.
Rancangan undang-undang itu memberikan semacam ada norma bahwa nanti anak-anak atau mereka yang berusia di bawah 17 tahun tidak bisa memberikan konsen atau persetujuan.
Misalnya kan itu aplikasi itu kan sering minta agree, minta Anda apakah setuju kalau data Anda, lokasi Anda diketahui.
Anda datanya kemudian dipakai untuk kepentingan-kepentingan lain.
Kalau kita yang orang dewasa di atas 17 tahun, kita boleh.
Apa ini agree dan demikian.
Tapi untuk anak-anak tidak.
Nah, memang ada persoalan tadi di lapangan itu nantinya adalah persoalan bagaimana perusahaan-perusahaan aplikasi itu meyakinkan atau mengetahui bahwa data anak-anak ini benar.
Ini persoalan di lapangan seperti itu.
Apakah betul bahwa misalnya si A, putranya Pak Mas Fahmi misalnya, usianya 14 tahun, nulis betul-betul.
Itu nanti kami akan membuat aturan aturan turunan.
Dan juga undang undang ini nanti kalau berlaku, katakanlah misalnya nanti tahun depan berlaku, itu juga ada masa penyesuaian 2 tahun untuk menyiapkan perusahaan-perusahaan platform supaya mereka menyiapkan sebuah semacam teknologi atau mekanisme yang memungkinkan dia menjadi.
Mereka menjadi tahu tentang usia yang anak-anak itu, atau kalau perlu ya kalau memang mereka supaya tidak melanggar undang-undang di skip untuk anak-anak.
Tapi kalau misalnya mau menggunakan boleh, tapi tetap harus ada mekanisme bahwa yang memberikan persetujuan itu orang tuanya atau walinya.
Baik, sepertinya kalau dari rencananya peraturannya begitu detail dan begitu baik untuk bisa mengawasi data-data.
Mas Fahmi, ini kalau kita belajar dari negara-negara lain yang sudah sebelumnya punya aturan ini, kita tahu Amerika Serikat, kemudian juga di Eropa yang dikategorikan anak atau yang boleh bermain sosmed ini ada yang minimal 13 tahun, ada yang minimal 16 tahun.
Implementasinya kalau dibandingkan atau dilihat dari negara lain seperti apa, Mas Fahmi?
Kalau kita lihat ini ya, yang bagus di negara lain, misalnya itu Skandinavia gitu. Ya, itu.
Contoh yang paling bagus yang.
Mereka itu sudah ajarkan literasi.
Di Belanda saya sudah 10 tahun di sana.
Itu orang tua itu sangat aware.
Ketika anaknya itu ada di internet, ada data di sana, orang tuanya itu benar-benar memastikan bahwa oke, ini boleh, ini nggak boleh, sampai mereka itu paham.
Dan itu proses literasi ini yang diajarkan bukan hanya ke anak juga, tapi juga ke orang tua.
Jadi anak ketika SD pun sudah diajarin tuh apa yang boleh dan apa yang tidak boleh itu diajarkan.
Orang tua yang nggak paham, bahkan kakek nenek mereka sendiri.
Biasanya kakek nenek kan orang jadul ya.
Orang jadul itu kan nggak paham.
Kadang harus ke sekolah anaknya, harus ikut, harus paham apa yang boleh dan nggak boleh gitu.
Dan terkait misalnya di Finlandia itu karena sering mendapatkan hoax ya, disinformasi.
Mereka diajarin bagaimana deteksi hoax, orang-orang tua itu.
Sehingga mereka ketika orang tua, kakek, nenek, dan orang tuanya itu ngerti, itu mudah kemudian untuk mengawasi anak-anaknya.
Karena sebetulnya yang kuncinya nanti itu implementasi.
Besar itu nanti ada di edukasi ya, di literasi.
Dan saya itu berharap dengan undang-undang ini literasi akan makin keras.
Vaksinasi makin bagus karena turunannya tidak bisa kita hanya minta platform saja.
Platform oke, itu bagus, misalnya dari sisi platform harus ada.
Mereka bisa dituntut mereka nanti kalau misalnya ngumpulin data tanpa izin dari concern orang tua.
Dan di sisi yang lain, nah ini anak-anak dan orang tua harus ada literasinya.
Pendidikan itu mulai dari sekolah saya kira.
Baik, Pak Henry, ini Mas Fahmi menyebut bahwa platform tidak hanya platform saja yang harus dituntut untuk disiplin, taat aturan.
Tapi juga kemampuan literasi masyarakat Indonesia.
Bagaimana sejauh ini Kemenkominfo meningkatkan budaya melek literasi warga Indonesia? Ya.
Memang betul bahwa literasi itu sesuatu yang sangat penting.
Jadi literasi itu kan memberikan pemahaman.
Pengetahuan minimal kepada masyarakat luas ya.
Bahayanya maupun hak hak mereka terkait dengan media sosial, termasuk anak-anak.
Itu memang literasinya ke sana.
Tapi memang ini persoalan yang tadi dikatakan betul bahwa ini juga program yang besar.
Karena meliterasi masyarakat Indonesia yang jumlah penduduknya 270-an juta itu juga membutuhkan sebuah effort yang luar biasa.
Dan juga menggandeng tidak hanya ini urusan pemerintah, tapi urusan lembaga-lembaga pendidikan.
Media, dan lain-lain.
Kami juga kalau selama ini sudah bersama-sama dengan kalangan relawan, kalangan aktivis dan lain-lain.
Tapi ke depan memang itu akan menjadi tuntutan yang lebih besar lagi.
Menjadi program-program yang harus diperluas lagi.
Karena tadi memang berbarengan dengan regulasi yang kita siapkan.
Maka manusianya atau masyarakatnya juga harus siap.
Siap.
Dalam konteks menghadapi regulasi maupun juga menghadapi perkembangan teknologi yang semakin dekat dengan kehidupan anak-anak maupun juga dengan siapa pun yang sudah seusia kita-kita ini. Gitu.
Baik, artinya ini harus dari semua pihak bisa menyesuaikan dengan aturan ini jika nanti sudah diketok.
Terakhir saya ke Mas Fahmi.
Mas Fahmi, memang aturannya belum selesai, belum bisa diketok, belum jadi.
Aturan turunannya belum ada.
Tapi mohon berikan tips bagi orang tua yang sekarang tentunya juga punya problem dengan sosial media yang dibuat oleh anak anak mereka.
Jadi ini masalah besar ya saya lihat itu kan anak-anak kalau.
Kadang buat anak usia kurang dari 2 tahun itu seperti sudah dapat akses.
Padahal itu haram hukumnya misalnya.
Anak usia sampai 2 tahun itu mendapatkan akses layar gitu, harus didampingi sama orang tua.
Mereka hanya boleh misalnya hanya untuk video chatting sama orang, sama kakek neneknya.
Tapi ini kadang-kadang udah dipegangin ya.
Dikasih HP, dipegang ini kan nggak paham kadang banyak orang.
Nah, ini yang saya kira edukasi ini harus benar benar digalakkan.
Harapan saya ketika regulasi belum ada, ini bisa dimulai dari sekolah-sekolah.
Kelompok-kelompok ibu, kelompok orang tua yang mulai aware.
Saya lihat beberapa kali misalnya saya diundang untuk memberikan edukasi misalnya sekelompok orang tua.
Ini kan sifatnya voluntary.
Harusnya ini dilakukan apa secara masif.
Sudah masuk dalam kurikulum, dalam bentuk program.
Dan ini sudah menjadi kebutuhan yang luar biasa.
Mereka anak-anak itu sudah selalu menggunakan internet itu luar biasa.
Di media sosial banyak konten-konten.
Kemarin tuh saya kerjasama sama beberapa kawan gitu ya.
Tentang pornografi dan pedofil gitu.
Mengerikan sekali kalau kita lihat.
Mereka sudah terjerumus di situ.
Dan saya nggak lihat seperti seolah olah itu dari sisi orang tuanya.
Misalnya gitu, mungkin dari institusi pendidikannya.
Untuk anak-anak yang masuk tadi ya.
Itu dapat edukasi.
Nah, di sini harapan saya ke depan.
Undang-undang ini jalan.
Edukasi juga jalan.
Sementara belum ada.
Kelompok-kelompok masyarakat cobalah kita buat itu edukasi yang bagus untuk kelompok masing-masing.
Terima kasih perbincangannya.
Malam hari ini ada Mas Ismail Fahmi, founder Drone Emprit.
Kemudian ada Pak Henry Subiakto, staf ahli Menteri Komunikasi dan Informatika bidang hukum.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.